Petugas gabungan Polri dan TNI Rabu pagi berpatroli ke sejumlah pool taksi dan pangkalan ojek online di Bekasi, Jawa Barat untuk mengantisipasi terjadinya aksi balas dendam.
Nah, puluhan anggota kepolisian Mapolresta Bekasi Kota dan TNI Angkatan Darat Rabu pagi ini berpatroli keliling ke sejumlah pangkalan ojek online dan pool taksi.
Di Bekasi, di Pool Taksi Jalan Pejuangan, Margajaya, Medan Satria, Kota Bekasi ini, kita lihat puluhan petugas berjaga-jaga di depan gerbang.
Dan petugas juga mengimbau agar tidak melakukan aksi demo yang sifatnya anarkistis.
Menurut petugas, patroli ini dilakukan sebagai antisipasi mencegah aksi balas dendam ya akibat demo yang ricuh kemarin.